Sementara itu, cabang olahraga soft tennis memang belum terlalu populer di Indonesia.
Namun pada Asian Games 2018 beberapa waktu yang lalu,
Soft tennis sukses menyumbangkan satu medali perak dan juga tiga medali perunggu bagi kontingen Merah Putih.
Nah, seperti apa olahraga soft tennis dan apa perbedaannya dengan tenis lapangan?
Berikut laporan selengkapnya.
Prima Simpatiaji adalah mantan petenis nasional Indonesia yang pernah mengukir sederet prestasi.
Satu tahun pensiun dari tenis lapangan, Prima kemudian mengenal cabang olahraga soft tennis.
Dan meraih medali perunggu di Asian Games 2018 lalu.
Kenapa saya bisa tertarik dengan olahraga soft tennis?
Hampir sama-sama kayak tenis.
Tapi ada beberapa macam pukulan-pukulan yang menurut saya menarik gitu loh.
Seperti cutting serve-nya atau pukulan slice-nya, pukulan volley-nya gitu ya.
Jadi penasaran aja, penasaran apa sih soft tennis itu kayak apa.
Setelah saya tekunin ya ternyata bisa juga dan masuk timnas.
Kalau soft tennis yang pasti bolanya beda ya.
bolanya beda kalau tenis lapangan
Kalau tenis lapangan keras, kalau ini soft.
Bisa dipompa. Terus untuk raketnya ukurannya juga lebih kecil, lebih ringan, lebih ringan.
Walaupun ya di Indonesia ini memang masih tergolong sulit untuk mendapatkannya.
Kalau tenis lapangan itu aturan poinnya 6 dua kali.
Kalau di soft tennis hanya satu set.
Gamenya 4 untuk single.
Kalau double gamenya 5.
Satu set juga.
Tenis lapangan dan soft tennis di setnya.
Setnya dan gamenya.
untuk hitungannya juga kalau misalnya tenis lima belas tiga puluh empat puluh
Kalau di tenis 1, 2, 3 game 1-0.
Teknik memukul bola dalam soft tennis juga memerlukan sedikit adaptasi.
Bila dibandingkan dengan teknik memukul bola pada tenis lapangan.
Kalau soft tennis itu harus benar-benar ditampar di flat.
Kan kalau tenis tuh kayak harus di spin kan, harus diputar.
Kalau soft tennis tuh bolanya harus ditampar gitu biar bolanya masuknya bagus gitu.
Ada berbagai macam pukulan-pukulan yang beda.
Misalnya kalau slash di tenis itu bolanya lari.
Tapi kalau di soft tennis berhenti.
Ya hanya itu sih yang just movement aja yang mesti dilatih untuk jadi pemain soft tennis.
Belum tersosialisasikannya dengan baik olahraga ini,
Menjadi salah satu kendala bagi perkembangan soft tennis di Indonesia.
Tapi untuk sekarang ini kalau di Indonesia pemain asli soft tennis itu belum ada.
Jadi mereka dari pemain tenis yang kemungkinan yang masanya sudah habis di tenis.
Mereka pindah ke soft tennis gitu.
Tapi sekarang-sekarang ini juga ada salah satu pemain soft tennis.
Yang dari umur 16 tahun, dari 18 tahun.
Juga sudah ada.
Ya mudah-mudahan.
Nanti ke depannya ada muncul bibit-bibit baru.
Yang dari nol memang benar-benar pure pemain soft tennis gitu ya. Erlangga Wisnuaji, Jakarta.